Fakta yang kami temukan, korban yang jatuh itu proses jatuhnya korban itu jauh lebih mengerikan.
Yang mati dan cacat serta sekarang kritis dipastikan.
Itu terjadi karena desak-desakan setelah ada gas air mata yang disemprotkan.
Di dalam catatan kami disampaikan bahwa pengurus PSSI harus bertanggung jawab.
Dan sub-sub organisasinya.
Bertanggung jawab itu pertama berdasar pada aturan-aturan resmi.
Yang kedua, berdasar moral.
Karena tanggung jawab itu kalau berdasar aturan itu namanya tanggung jawab hukum.
Tapi hukum itu sebagai norma sering kali tidak jelas, sering kali bisa dimanipulasi.
Tanggung jawab asas hukum itu apa?
Itu adalah hukum yang lebih tinggi dari hukum yang ada.